LBH Yogyakarta, pendamping warga yang menolak penambangan tersebut,
Juga pernah menggugat pembaruan izin penetapan lokasi atau IPL.
Yang diterbitkan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo pada 2020.
Gugatan ini kalah hingga tingkat

Hakim tidak mempertimbangkan saksi dan ahli yang diajukan penggugat.
LBH Yogyakarta juga mempermasalahkan izin Bendungan Bener.
yang disatukan dengan penambangan andesit.
Padahal seharusnya izin diajukan terpisah sesuai dengan undang-undang yang mengaturnya.
IPL sendiri kan kemudian merupakan produk dari Undang-Undang Pengadaan Tanah.
Untuk kepentingan umum, Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2012.
Di mana di dalam undang-undang itu
Terdapat kategori proyek yang bisa dijadikan sebagai objek pengadaan tanah untuk kepentingan umum.
Bendungan betul menjadi salah satu proyek di dalam undang-undang itu.
Tapi pertambangan tidak ada di dalam undang-undang tersebut. Gitu.
Rencana penambangan ini menjadi sorotan karena tidak memiliki izin usaha pertambangan atau IUP.
Balai Besar Wilayah Sungai Serayu Opak menyatakan.
penambangan di desa ini tidak bisa dihubungi dengan penambangan tanah

Terkait IUP sesuai dengan Undang-Undang Minerba ya Pak.
Jadi IUP itu diperuntukkan untuk badan usaha, perorangan atau koperasi.
Sementara di sini seperti yang tadi juga sudah saya jelaskan,
Batuan ini diambil oleh negara, Pak.
Bukan oleh perorangan, bukan oleh koperasi maupun badan usaha.
Jadi negara yang memanfaatkan batu ini untuk dilakukan pekerjaan konstruksi bendungan untuk kepentingan umum.
Dan yang kedua, pemakaiannya juga untuk kepentingan sendiri.
Untuk kepentingan negara.
Jadi tidak ada motif jual beli di sana.
Ketua Program Studi Magister Manajemen Bencana UPN Veteran Yogyakarta,
Eko Teguh Paripurno mengingatkan.
Adanya risiko penambangan yang dilakukan di kawasan rawan bencana.
Kalau itu ditambang, bencananya apa?
Kalau aset warga hilang,
Bencananya ya tambang itu ya.
Jadi bukan setelah itu muncul bencana.
Karena oh, ternyata kegiatan-kegiatan yang non alam itu bisa jadi ancaman.
Kalau aset warganya.
Nah, gimana mencegahnya?
Ya mari kita nggak menambang di tempat aset warga.
Warga Wadas sebenarnya menyetujui pembangunan Bendungan Bener sebagai proyek strategis nasional.
Asalkan tidak mengambil batu andesit di desanya.
Sebab di lokasi tambang terletak tanah pertanian milik warga.
Tempat menggantungkan hidup selama ini.
Dokumen penyusunan potensi serta neraca sumber daya dan cadangan mineral di Jawa Tengah pada 2017.
Yang dikeluarkan Dinas ESDM Provinsi Jawa Tengah menunjukkan.
Kabupaten memiliki potensi batu andesit.
Dari total 35 kabupaten kota di Jawa Tengah.
Potensi batu andesit terukur di Jawa Tengah terdapat lebih dari 107 juta ton.
Sementara kebutuhan batu andesit untuk Bendungan Bener hanya sekitar 3 juta ton atau sekitar 8,5 juta meter kubik.
Hendrawan Setiawan, Daniel Iwantoro, Purworejo, Jawa Tengah.